ibu kei serah dulu ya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

Tapi mau gimana pun juga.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
Sama saya ya, Mas ya? Aduh Mbak, Mbak nggak ngerti-ngerti juga. Ini.
Ini kan pusat informasi. Sekarang coba.
kamu balik dua puluh satu enam
Siapa tahu pencopetnya ketangkep, Mbak.
Mas, ini memang pusat informasi, tapi bukan pusat pengaduan copet.
Ngerti gak sih?
Aduh, Mbak, Mbak nggak ngerti-ngerti juga. Mana sini?
Enak aja, ini bukan milik punya nenek moyang lo.
Mbak, saya butuh banget dompetnya, Mbak.
Mas, ini bukan kantor polisi.
Selamat siang para pengunjung mall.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
Tolong ditangkap dan dibawa ke informasi. Terima kasih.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
Bukan, Pak. Pasti Bapak salah orang.
Bang, bukan saya.
Lo tuh nyebelin banget sih.
Lo gak tau apa kalau gue tuh bisa dipecat gara-gara lo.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
Pak, Pak, saya dapat copet ya, Pak. Nah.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
Makasih, Pak. Bagus Mas tadi ngumumin di informasi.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
Pak Namun, Pak Namun, Pak Namun.
Bawa copetnya ke ruang security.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
Pak, ada yang perlu ditandatangani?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
Keisha, hormatin pengunjung.
Jelas-jelas kamu yang salah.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
Ini Mbak Tati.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
Eh, lo tuh gak usah sok cakepan deh.
Lo tuh cuma kerja di belakang mic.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
Bapak bisa aja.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
Lupain permusuhan kita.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
Kita itu gerbang mall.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
Loh, kenapa harus so kompak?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
Lah, kita kan bagian informasi.
Kita harus percaya diri dong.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
Orangnya harus bawel.
Kita harus pintar bicara.
Ntar kalau orang nanya,
Enggak, yang penting gue tuh kesel sama lo.
Baikan deh.
Pagi, Bu.
Ya, ini ada uang.
Berangkat kerja dulu ya, Bu.

Sampai jumpa.